Selamat pagi, Hari Raya Idul Fitri baru saja dirayakan umat Muslim di seluruh dunia.
Dan di hari kedua Lebaran ini, bagaimana aktivitas warga hari ini?
Untuk mengetahui hal tersebut, kita telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Raff Raff Kaffi di gerbang tol Paster, Bandung, Jawa Barat.
Ya, Raff Raff, bagaimana dengan kondisi lalu lintas di kawasan Tol Paster pada hari kedua Lebaran pada pagi hari?
Tapi terlihat lengang pada pagi ini, Raff Raff.
Silakan dengan laporan Anda.
Betul sekali Yuda, bahwa di hari kedua Lebaran ini gerbang tol Pasteur di Bandung ini terlihat lengang sekali.
Antrian kendaraan tidak tampak, namun perlahan namun pasti.
Ini kendaraan sudah mulai berdatangan dari arah Jakarta menuju ke pusat-pusat wisata di Kota Bandung.
Ya, Raff Raff, biasanya dengan kemacetan di luar kota yang sudah terurai, justru di dalam kota Bandung akan terjadi kepadatan.
Bagaimana pantauan Anda hingga pagi hari ini, Raff Raff?
Betul sekali bahwa pantauan kendaraan kali ini terlihat masih cukup lengang sekali.
Seperti di belakang saya ini, di gerbang tol Paster ini, perlahan-lahan kendaraan sudah mulai masuk ke dalam.
Gerbang tol Pasteur dan konsentrasi mereka saat ini bukan pulang kampung lagi, Yuda.
Tapi sudah mulai akan memadati tempat-tempat wisata yang akan mereka kunjungi di Kota Bandung dari Jakarta.
Sejak dari pagi tadi pukul 5.30 kami sudah memantau kendaraan berplat nomor B atau dari Jakarta ini.
Sudah perlahan sudah mulai masuk dan diperkirakan puncaknya nanti akan terjadi.
Pada siang hari. Dan untuk mengantisipasi adanya kemacetan atau juga antrean panjang.
Diharapkan ini warga yang dari Jakarta yang ingin berlibur ke Kota Bandung.
Tidak hanya memanfaatkan gerbang tol Pasteur ini sebagai pintu keluarnya.
Tapi juga bisa memanfaatkan gerbang tol yang lain seperti misalnya di gerbang tol Buah Batu.
Kemudian juga di Kopo dan juga di Muhammad.
Hal ini dilakukan untuk mengurai kemacetan.
Dan jika seandainya nanti ada antrian panjang, maka pihak Jasa Marga akan membuka 8 gardu tol seluruhnya untuk mengurai kemacetan. Yuda.
Ya, itu untuk persiapan di luar Bandung.
Tapi bagaimana dengan kesiapan aparat maupun pihak Pemprov Jawa Barat sendiri bagi kemacetan di Kota Bandung?
Ya, seperti yang dapat kami informasikan.
Bahwa sejak 2 hari sejak kemarin kami sudah berada di kota Bandung.
Dan kami sudah berdiskusi dengan pihak keamanan.
Tepatnya dengan Humas Polda Bandung sendiri.
Bahwa di sini pihak keamanan saat ini sudah terus menerus melakukan pengamanan.
Kemudian juga mereka akan menerjunkan personil-personil keamanan mereka untuk mengamankan.
Kota Bandung, termasuk objek-objek wisata dan objek-objek vital lainnya.
Sehingga masyarakat yang berasal dari luar kota Bandung dapat menikmati hari libur kedua mereka di kota Bandung.
Dan persiapannya pun sudah mulai cukup ramai.
Ya, dikarenakan mereka yang sebelumnya para pendatang ini sudah memadati kota Bandung.
Bahkan jauh sebelum hari Lebaran tiba.
Mereka juga ada yang berasal dari luar kota.
Kemudian juga melaksanakan sholat Idul Fitri.
Di Bandung sekaligus langsung melakukan berwisata di Kota Bandung. Ya, Raff Raff Kahfi, terima kasih untuk informasi arus mudik di kawasan Bandung, Jawa Barat. Yes. Sekian informasi terkini Go Mudik 2016 CNN Indonesia. Ikuti perkembangan situasi terkini seputar arus mudik 2016 dalam Go Mudik 2016 CNN Indonesia 1 jam mendatang. Jangan lupa unduh aplikasi Go Mudik CNN Indonesia di Google.
Store untuk mendapatkan informasi terkini seputar jalur mudik.
Saya Yudi Yudawan, sesaat lagi segera kita ikuti CNN Indonesia Today.